Berisik, Susan. Nanti tetangga pada denger.
Gak ada yang lain apa, Bob?
Ya udah kalau misalnya Susan nggak mau, Susan urus aja tuh urusan Susan tuh sama manajer itu tuh.
Iya, Susan mau, Susan mau, Susan mau.
Ingat ya, cuman sebulan.
Gak lebih sehari, gak lebih sejam, gak lebih semenit.
Selamat ulang tahun, Wulandari.
Dari Roman Arbani.
Tadinya gue berharap Roman bakal jadi orang pertama yang ngucapin.
Karena ulang tahun kali ini ulang tahun pertama gue punya pacar.
Beli kopi harga ketengan.
Belinya kalau lagi butuh.
Untung aja nih celengan.
Bobby tangkap jadi nggak jatuh.
Susan ngapain sih?
Kayak dikejar-kejar setan kredit.
Nabrak kaget, untung nggak pecah nih. Nabrak.
Ada apaan sih nih?
Nah, ini dia orangnya.
Ini ada apa sih nih, Pak?
Dia udah merusak barang di toko kami tadi.
Dia harus ganti dengan nilai
Juta kurang 1.000 tuh.
Apa itu apa sih?
Susan boleh pinjem duit nggak, Bob?
Juta aja. Nanti habis itunya Susan ganti.
Buset, minjem 6 juta kayak minjem duit receh ya.
6 juta duit dari mana emang?
bobi jangan polit dong sama susah
Mas Susan. Yang mau bantunya. Ah.
Pak, saya boleh minta waktu sebentar nggak, Pak?
Ngomong berdua sama teman saya.
Kita nggak bakalan kabur kok, Pak.
Boleh. Tapi ingat,
Kamu tidak boleh kabur ya.
Makasih ya, Pak. Bentar.
Bob, jadi gimana?
Siapa yang mau kabur, Susan?
Orang Bobby itu baik hati.
Mau gantiin apa yang udah Susan pecahin.
Aduh, Bobby baik banget sih.
Itu jarang loh, Bob.
Zaman sekarang gak ada.
Ada syarat dan ketentuan berlaku dong tentunya.
Ya, apalagi nih syaratnya nih?
Syaratnya Susan harus mau jadi pacar Ibo.
Nanti tetangga pada denger.
Gak ada yang lain apa, Bob?
Ya udah kalau misalnya Susan gak mau.
Susan urus aja tuh urusan Susan tuh sama manajer itu tuh.
Ingat ya, cuman sebulan.
Gak lebih sehari.
Nggak lebih sejam.
Nggak lebih semenit.
Bukares ya, Bukares.
Lu ngomong apa tadi? Lu ngerti bahasa ini?
Gue gak ngerti.
Aku gak ngerti.
Terus dari tadi lu ngapain?
Gue manggut-manggut aja.
Manggut-manggut doang.
Kalau gue geleng-geleng.
Ada dia bingung.
Udah mending kita tanya sama orang lain aja deh. Yaudah, ya.
Ini sih kayaknya ke sana deh.
Masih lurus lagi, ntar lurus habis itu belok kanan.
Iya, belokan itu ya?
Kayaknya ini dilihat dari sini.
Yaudah ya. Tapi ini kota bagus banget ya. Ya udahlah. Ketemu Wulan deh.
Aql-i.

Ayo. Tunggu, Man. Ayo. Ah. Terus. Tunggu, Man.
Kayaknya bukan ke sini.
Yaudah sekarang ke mana? Balik apa ke sana?
Kalau balik lagi sama aja, sana aja deh ya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kok lo bisa tahu gue ulang tahun? Iya, jadi tadi itu gue liat Facebook lo.
Terus banyak yang ngucapin lo gitu kan.
Nah, jadi gue ke sini.
Eh, lo hari ini ada les bahasa Rumania?
Berarti kalau gitu hari ini traktir gue ya?
Siapa bilang kalau gue ini mau traktir lo?
Ya biarin aja, siapa tahu.
Mau traktir gue tungguin aja sampai hari ini.
Sampai lo mau traktir.
Iya oke, gue bakal traktir lo.
Tapi nggak hari ini ya.
Gue lagi pengen sendiri.
Sendirian, lagi ulang tahun.
Kalau lo sendirian waktu lagi ulang tahun itu.
Ngapain coba sendirian?
Hati-hati loh sama setan Romania.
Ya pokoknya gue lagi pengen sendirian aja.